Masih terasa atmosfer perayaan ulang tahun Jakarta ya ke-400.
Nah, ini memasuki akhir pekan kedua.
Pekan Raya Jakarta masih digandrungi masyarakat ibu kota dan sekitarnya untuk berbelanja.
Atau sekedar icip-icip kuliner yang banyak tersedia di sana.
Kita pantau langsung bagaimana keseruan PRJ hari ini bergabung bersama saya.
Ada Adi Dwinanda, produser lapangan CNN Indonesia.
Hai Adi, selamat sore.
Adi, seperti apa nih pantauan di PRJ sampai dengan hari ini?
Apakah kalau melihat kemarin ulang tahun Jakarta sampai dengan hari ini,
Sudah memenuhi target pengunjung harian dan transaksi hariannya, Adi?
Ya, selamat sore Puspa.
Betul sekali, sebelumnya saya ingin mengucapkan selamat ulang tahun ke Jakarta untuk yang ke-400.
Dan saat ini Puspa, saya langsung saja mengajak Anda nih untuk melihat bagaimana keseruan di Jakarta Fair.
PRJ Kemayoran, Jakarta Pusat.
Dan satu hari setelah hari ulang tahun Jakarta.
Kita tahu bahwa kemarin ini di PRJ ini sangat ramai ya.
Puspa. Namun saat ini jujur Puspa, ini pertama kali saya ke PRJ Jakarta.
Dan ini dapat saya gambarkan situasinya sangat ramai sekali.
Bahkan ini masih sore, di mana memang pada hari Senin sampai Jumat ini bukanya mulai 3.30.
Dan ini baru buka saja sudah ramai ya Puspa.
Dan biasanya ini ramainya menjelang malam.
Dan saat ini saya sudah berada di arena outdoor di dekat wahana anak-anak.
Dan di sini selain kuliner, kemudian baju, kemudian UMKM,
Ini yang paling diminati, ini juga adalah area bermain anak-anak.
Karena kita tahu bahwa gelaran PRJ
Ini bertepatan dengan hari libur sekolah.
Nah, banyak sekali Puspa ini wahana permainan anak-anak yang ada di PRJ Kemayoran ini.
Nah, di belakang saya ini adalah wahana bom bom car.
Kemudian tadi saya melihat ada merry go round atau komedi putar.
Lalu ada bianglala, kemudian ada kora-kora.
Nah, ini lengkap sekali wahana anak-anaknya.
Dan untuk tiketnya sendiri ini Puspa.
Untuk satu wahana ini berkisar sekitar 20.000 hingga 30.000 rupiah.
Dan ini tidak hanya anak-anak, bahkan orang dewasa saja juga.
Bisa memainkan salah satu wahana anak-anak.
Mungkin nanti saya akan mencoba untuk main salah satu wahana anak-anak ya Puspa.
Nah, ini suasananya sudah mirip, agak mirip di pasar malam ya Puspa.
Jadi mungkin Anda yang rindu begitu ya.
Karena di Jakarta ini sudah susah sekali untuk menemukan pasar malam ya.
Nah, mungkin Anda bisa datang ke kawasan PRJ ini.
Karena ini vibe outdoornya mirip-mirip di kawasan pasar malam.
Nah, di sebelah sana ini masih ada beberapa wahana mainan anak-anak.
Namun memang ini karena masih sore dan biasanya ini ramainya pada malam hari.
Dan biasanya masyarakat ini pada sore hari ini itu berburu kuliner ya Puspa.
Tadi saya sempat ke beberapa tenan-tenan kuliner ini memang cukup ramai sekali nih.
Nah, dapat Anda lihat di belakang saya masih ada anak-anak yang main wahana begitu ya Puspa.
Karena bertepatan dengan libur sekolah.
Dan ini salah satu momentum yang pas bagi para orang tua.
Mungkin yang bingung ngajak liburan anaknya dan tidak mempunyai waktu yang banyak begitu ya Puspa.
Ini mungkin bisa datang ke PRJ Kemayoran karena banyak sekali.
Sebetulnya bisa dilakukan di kawasan PRJ Kemayoran.
Jakarta Pusat ini.
Dan selain dari wahana anak-anak ini, biasanya masyarakat ini setelah main ini adalah berburu kuliner.
Saya harus saja mengajak Anda untuk melihat nih bagaimana kondisi di salah satu atau di bagian kuliner makanan yang sangat ramai sekali, Puspa.
Nah, ini mungkin dapat Anda lihat di sebelah belakang saya ini ada beberapa tenan-tenan kuliner begitu ya.
Khususnya kuliner khas Jakarta.
Ada kerak telur begitu yang setiap tahun ini selalu hadir di kawasan PRJ.
Karena memang kerak telur ini kita tahu.
Bahwa menjadi salah satu bagian ataupun salah satu makanan khas dari ibu kota Jakarta kita yang tercinta ini.
Nah, ini ada ketupat sayur.
Di mana ini merupakan juga salah satu makanan khas dari ibu kota Jakarta.
Dan untuk harganya sendiri tergolong cukup murah ya Puspa.
Untuk satu kerak telur ini dibanderol hanya dibanderol dengan harga Rp30.000 saja.
Nah, itu harganya, Puspa.
Nah, ini ada dua ya menunya, ada telur ayam kemudian telur bebek.
Mungkin nanti saya akan memesan begitu ya setelah melakukan liputan di PRJ ini.
Karena memang ini cukup menggugah selera.
Saya pun juga doyan sih sebetulnya ya kerak telur ini.
Mungkin nanti saya akan memesannya.
Nah, Puspa, kita masih akan terus mengeksplor kawasan PRJ Kemayoran ini.
Karena ini sangat luas sekali.
Saya juga ingin nantinya berburu diskon.
Dan kita lihat Puspa nanti malam keseruannya seperti apa.
Karena memang biasanya ini malam hari itu semakin ramai.
Karena hari Jumat ini tutupnya sekitar pukul 11 malam.
Kembali kepada Anda, Puspa.
Oke, ini tahun pertama kali Adi ke PRJ.
Artinya resmi nih jadi anak JKT cek gitu ya.
Adi, terima kasih banyak atas laporannya.
Nanti kita lihat keramaian di malam hari dengan konser-konser di PRJ ya.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Adi Dwinanda.